Setelah saya menimbang, merenung dan istikharah, maka saya putuskan pada Kongres luar biasa nanti saya tidak akan mencalonkan lagi.
Dan saya tetap mengawal sampai akhir jabatan saya di masa 2023 ini untuk mengawal Kongres PBSI akan bisa terlaksana dengan tertib, aman, lancar, dan sesuai dari harapan para voter semua.